Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini menggelar kampanye dukungan program pendidikan gratis tingkat SMA SMK.
Yang diusung pasangan calon gubernur Jawa Timur Saifullah Yusuf dan Putih Guntur.
Risma mendukung karena program ini diperlukan karena menjadi masalah sejak diambil alih pemerintah provinsi.
Sementara calon Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa kembali belusukan ke pasar di Surabaya dengan melakukan aksi ulek rujak.
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini menggelar kampanye dukungan pada pasangan calon gubernur Jawa Timur Saifullah Yusuf dan Putih Guntur Soekarno.
Di depan ratusan kader PC Fatayat NU se-Surabaya.
Risma mendukung penuh program pendidikan gratis setingkat SMA SMK di Jawa Timur.
Karena kedua pasangan menunjukkan perhatiannya pada pendidikan gratis SMA SMK.
Yang sebelumnya cukup sulit sejak dikelola pemerintah provinsi.
Dulu anak-anak tidak mampu itu dapat subsidi 152.000 per bulan dari Bopda.
Begitu dia ambil alih ke provinsi, itu semua hapus.
Saya tanyakan gimana komitmennya soal pendidikan, dan Pak Gus Ipul menyampaikan siap Bu Risma.
Sementara Khofifah Indar Parawansa menyempatkan diri berkunjung ke pasar dalam kegiatan kampanyenya.
Kali ini Khofifah mengunjungi pasar.
Kaget yang berada di frontage road sisi timur Jalan Ahmad Yani, Surabaya.
Selain menyapa warga dan pedagang, Kofifah sempat membuat rujak ulek racikannya sendiri di salah satu stand pedagang rujak.
Kofifa mengungkapkan pasar kaget Ramadan yang muncul saat bulan Ramadan di Surabaya bisa jadi ikon wisata yang baru.
Kan sebetulnya insidentil ya, setiap Ramadan mereka berjualan di sini.
800 tenan di sini.
Jadi bagaimana memberikan perlindungan.
Dukungan kepada mereka untuk tetap bisa berdagang.
Karena ini artinya mendekatkan dengan buyer.
Untuk menjadikan pasar kaget ini kompetitif dengan pasar modern.
Kofifa mengimbau agar pemerintah daerah memberi rasa aman agar pasar kaget nyaman bagi pedagang dan konsumen.